Yamin tidak pernah menyangka ia diseret ke meja hijau oleh Septiana Virginandi tetangganya sendiri hanya karena membakar sampah. Siapa?
Namun bukan perkara sampah yang membawa petugas kebersihan di perumahan Nanggela Mangkubumi, Tasikmalaya, Jawa Barat ini ke persidangan.
Melainkan karena tuduhan telah membunuh burung murai milik sang tetangga yang diklaim seharga 60 juta rupiah.
Konflik di antara dua warga yang tinggal bersebelahan ini terjadi di Oktober 2019 lalu.
Septiana menuding asap dari pembakaran sampah yang dilakukan Yamin menjadi penyebab matinya burung kesayangannya.
Apalagi murai batu miliknya ini diklaim kerap menjadi pemenang kontes kicau burung hingga ke tingkat nasional.
Dia bakar sampah di bawah, di halaman. Burung yang saya jemur sekitar ada di atas, digantungin sekitar 5 meter lah, mungkin kurang 5 meter juga.
Asapnya kan dia kena. Nah, awalnya itu tidak langsung mati, awalnya itu serak.
Jadi saya lengkapi dengan video, dia bunyi, masih bunyi, masih gacor, masih bahkan diliatin lawan dia masih ngadu, cuma suaranya serak.
Semakin ke sini, semakin ke sini kesehatannya mulai menurun.
Yamin membantah tuduhan sang tetangga. Ia justru heran karena asap yang timbul dari pembakaran sampah hanya sedikit.
Ia menyebut lokasi pembakaran sampah jauh dari rumah.
Septiana.
Sang tetangga sempat meminta ganti rugi Rp500.000 per hari.
Hingga akhirnya total ganti rugi mencapai 60 juta rupiah.
Bakar ranting-ranting pohon ini buruan ini di halaman.
Kan udah kebiasaan saya ya, bersih-bersih. Kalau.
Dalam waktu libur.
Ternyata mati menurut dia gara-gara asap.
Bakar sampah atau ranting-ranting cuma sedikit.
Bukan bakar sampah.
Kalau segunungnya masuk logika ya.
Pasti menyebabkan asap banyak.
Sementara pengurus RT menyebut sempat mengupayakan kedua pihak untuk berdamai.
Namun Septiana bersikeras menyeret tetangganya ke pengadilan.
Bahkan dua gugatan sudah ia layangkan sejak tahun 2019 lalu.
Meski sempat dicabut, gugatannya kali ini kembali masuk agenda persidangan.
Rencananya sidang perdana kasus ini akan digelar pada Kamis 4 Februari.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.